Ya, ini baru satu bulan berlalu di tahun yang baru, namun sudah ratusan kecamatan di Indonesia yang diterjang banjir.
Diharapkan jumlah ini tidak bertambah, mengingat puncak musim hujan masih akan berlangsung hingga akhir Februari.
Dan berikut kami akan hadirkan data persebaran banjir dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana dan Penanggulangan Krisis Kementerian Kesehatan.
Kita akan mulai dari wilayah Sumatera.
Seperti yang kita lihat, setidaknya di Pulau Sumatera, pulau ke-6 terbesar di dunia ini, 58 kecamatan terendam banjir.
Kecamatan-kecamatan ini tersebar di 7 provinsi.
Provinsi yang paling parah terendam banjir adalah Aceh.
Di Aceh ada 38 kecamatan dan 9 kabupaten yang dilanda banjir.
Sementara di posisi kedua adalah Sumatera Barat.
Ada 12 kecamatan dan
Kabupaten yang dilanda banjir.
Dan yang ketiga adalah Jambi dengan 5 kecamatan dan 1 kabupaten dilanda banjir.
Sementara di Riau dan juga Bangka Belitung, Kepulauan Bangka Belitung, ada satu kecamatan setidaknya dilanda banjir.
Kita akan bergeser kemudian ke Pulau Jawa.
Di Pulau Jawa ini sebanyak 62 kecamatan dilanda banjir pada bulan Januari 2017 ini.
Semuanya tersebar di 30 kabupaten.
Provinsi Jawa Timur menjadi provinsi yang paling parah direndam banjir dengan jumlah 32 kecamatan dan 14 kabupaten.
Kemudian disusul Jawa Barat dengan 20 kecamatan dan 7 kabupaten dilanda banjir.
Sementara di Jawa Tengah ada 9 kecamatan dan 8 kabupaten dilanda banjir.
Satu kecamatan di Banten juga terendam banjir.
Kita akan bergeser kemudian ke.
Pulau Nusa Tenggara ke timur Indonesia, tepatnya di wilayah Nusa Tenggara Timur dan juga Nusa Tenggara Barat.
Terdapat 10 kecamatan dan 7 kabupaten yang terendam banjir.
Selanjutnya kita akan bergeser ke Pulau Sulawesi.
Di Sulawesi ini, provinsi yang paling parah diterjang banjir adalah Sulawesi Utara dengan 27 kecamatan dan 4 kabupaten menjadi korban banjir.
Selanjutnya ada Gorontalo dengan 9 kecamatan dan 3 kabupaten dilanda banjir.
Dan terakhir adalah Provinsi Sulawesi Tengah dengan 7 kecamatan dan 1 kabupaten tergenang banjir.
Wilayah lain seperti Bali, Kalimantan Barat, dan juga Papua juga turut dilanda banjir dengan jumlah masing-masing satu kecamatan.
Jika kemudian kita hitung total, ada 181 kecamatan di Indonesia dilanda banjir.
Ini tentunya akan membuat pemerintah baik pusat, provinsi dan juga kabupaten.
Cukup disibukan oleh bencana banjir dan harus menyiapkan anggaran darurat untuk bencana ini.
Tapi kita harapkan angka bencana banjir tahun ini akan menurun kalau dibandingkan tahun lalu yang mencapai rekor.
Yakni 766 bencana banjir terjadi di tahun 2016 atau naik 52% dibandingkan 2015.